Video viral memperlihatkan seorang remaja berdebat dengan petugas yang sedang melakukan operasi PPKM darurat.
Sebelumnya, remaja ini terjaring karena tidak menggunakan masker.
Dan ketika ditegur, remaja ini mengaku sebagai keponakan seorang jenderal berbintang 2.
Dari keterangan Satpol PP Kota Tangerang Selatan, peristiwa yang viral ini terjadi pada hari Senin 5 Juli di wilayah Maruga, Kecamatan Ciputat, Kota Tangerang Selatan, Banten.
Akibat ulahnya, remaja ini mendapatkan hukuman sosial berupa push up sebanyak 50 kali.
Dua anak ini ada rombongan yang lain juga, beberapa temannya juga ada yang nggak pakai, semuanya berhenti.
Tapi yang dua anak ini yang ada di motor satu kendaraan berdua ini melawan dia.
Pada saat suruh kita minggir pun dia agak sulit, kita paksa untuk minggir.
Karena tujuan utama kita adalah menyelamatkan dia juga.
Alih-alih disambut baik, para tenaga kesehatan yang akan melakukan tes swab di Dusun Batu Leleng, Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan ini justru diusir warga setempat.
Video pengusiran petugas nakes yang tengah viral ini terjadi pada Kamis 1 Juli 2020.
Sejumlah tenaga kesehatan yang dikawal TNI Polri mendatangi kampung ini untuk melakukan tracing serta swab terhadap keluarga inti dari pasien COVID-19 yang dirawat di RSUD Lanto Daeng Pasewang.
Pemerintah daerah setempat akan melakukan pendekatan persuasif agar warga mengikuti protokol kesehatan.
Saya harap kepada seluruh masyarakat Jeneponto di mana saja berada, khususnya yang ada di daerah, kalau memang mencintai derita.
Mencintai keluarga, mencintai bangsa Indonesia. Ayo, mari kita sadar untuk mau bersama-sama melakukan pemeriksaan demi memotong mata rantai COVID.
Marah-marah ketika penerapan protokol kesehatan juga dilakukan warga di Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Pasalnya, warga yang sedang menikmati nasi pecel lele di warung terkena semprotan desinfektan petugas BPBD.
Aksi pengunjung warung mengamuk ini menuai pro dan kontra.
Dari warganet. Ada yang menyayangkan tindakan petugas yang tidak memberikan aba-aba ketika penyemprotan, tetapi ada pula yang setuju dengan tindakan BPBD.
Pasalnya di dalam PPKM darurat kali ini tidak dibolehkan makan di tempat untuk menekan penyebaran COVID-19.
Petugas, karena jauh-jauh sebelumnya kan sudah dilakukan sosialisasi tentang untuk pedagang kaki lima, warung atau restoran itu kan untuk sementara tidak boleh makan di tempat.
Harus beli langsung dibawa pulang gitu.
Anggota Polres Kota Pasuruan akan memanggil warga yang mengamuk ini dan mengimbau masyarakat untuk mematuhi PPKM darurat.